Bentangan poster dan nyanyian tuntutan digemakan Aremania saat berunjuk rasa.
Di Kejaksaan Negeri Kepanjen, Jalan Jaksa Agung Suprapto, Kabupaten Malang, Rabu siang.
Mereka menuntut pengusutan tuntas terhadap tragedi Kanjuruhan.
Mereka juga meminta revolusi dalam dunia sepak bola karena tak percaya pada pengurus PSSI.
Aremania menuntut penerapan pasal 338 dan pasal 340 kepada tersangka kasus tragedi Kanjuruhan.
Menurut tim kuasa hukum Aremania menggugat, kekerasan yang dilakukan oleh pihak keamanan.
Berdasarkan perintah dan bukan kelalaian masing-masing personil.
Kita membuat laporan B, tujuannya adalah untuk mengobati masyarakat juga agar langkah-langkah hukum ini menjadi jelas.
Karena laporan B ini adalah laporan yang akan kita
Diberikan oleh masyarakat dan pihak kepolisian berkewajiban memberikan informasi perkembangannya.
Sebelumnya, ratusan supporter Arema atau Aremania juga berunjuk rasa.
Di depan kantor Kejaksaan Negeri Kota Malang pada Senin.
Mereka meminta Kejati menolak atau mengembalikan berkas perkara yang disampaikan oleh penyidik Polda Jawa Timur.
Karena disebut tidak sesuai dengan fakta hukum sebenarnya atas tragedi Kanjuruhan.
Berkas itu dibalikno nang kepolisian.
Karena laporan kita belum ditindaklanjuti.
Laporan kita belum ditindaklanjuti.
Ini adalah laporan dari kepolisian ke kejaksaan.
Jadi nggak imbang sih.
Kini 6 tersangka tragedi Kanjuruhan sudah ditahan.
Namun, penegakan hukum tidak dianggap serius.
Sudah hampir satu bulan tragedi Kanjuruhan yang menewaskan

terjadi pada satu oktober dua ribu dua puluh

Namun, hingga kini belum ada penambahan tersangka.
Tim Liputan CNN Indonesia.